Pernah nggak sih kalian melihat momen
Di mana ada orang yang mengalami kesulitan bertransaksi.
Karena saat berbelanja, toko atau UMKM-nya.
Repot juga ya.
Faktanya, memang masih banyak loh.
Dan bahkan tidak mempunyai akses ke layanan keuangan.
Padahal akses layanan keuangan itu penting.
Untuk meningkatkan kesejahteraan ekonomi masyarakat.
Apa hubungannya ya akses layanan keuangan?
Keuangan inklusif adalah kondisi
Mempunyai akses terhadap berbagai layanan keuangan formal berkualitas.
yang tepat waktu, lancar, dan aman.
Tentunya dengan biaya yang terjangkau.
Sesuai dengan kebutuhan dan kemampuan masyarakat.
Semua orang tanpa terkecuali bisa mendapatkan layanan keuangan.
Sederhananya, seperti tabungan, asuransi, hingga fasilitas kredit.
Lewat kemudahan akses layanan keuangan yang digunakan seluruh lapisan masyarakat.
Maka keuangan inklusif dapat tercapai.
Sehingga dapat meningkatkan kemampuan ekonomi.
Akan berujung pada kesejahteraan masyarakat.
Bayangin aja, misalnya pelaku UMKM di daerah terpencil.
Membutuhkan dana untuk mengembangkan usahanya.
Tapi tidak memiliki akses ke layanan keuangan.
Karena minimnya pengetahuan dan masih belum meratanya akses layanan keuangan.
Makanya, akses layanan keuangan yang terjangkau atau inklusi keuangan itu penting.
Agar segala akses layanan keuangan formal.
terutama bagi kelompok rentan, dapat tersalurkan dengan baik.
Sehingga diharapkan dapat mengurangi kesenjangan sosial dan kemiskinan di masyarakat.
Karenanya, Bank Indonesia turut berkontribusi nyata.
Untuk mendukung inklusi keuangan yang merata.
Salah satunya lewat digitalisasi sistem pembayaran.
Hal ini dilakukan agar keuangan inklusif dapat segera terwujud.
Tentunya, dalam mendorong terwujudnya keuangan inklusif,
Bank Indonesia tidak hanya sendiri sobat.
Tapi bersinergi bersama regulator keuangan terkait.
Kementerian, lembaga, dan industri layanan keuangan.
Dalam upaya meningkatkan pelayanan keuangan kepada masyarakat luas.
Inklusi keuangan juga jadi fokus pembahasan dalam presidensi G20 Indonesia loh Sobat.
Di mana percepatan inklusi keuangan bagi wanita, pemuda,
Untuk menuju pemulihan pandemi COVID-19.
Wah, semoga semua kalangan masyarakat.
Mulai dari abang-abang rujak, abang bakso,
Hingga ibu-ibu UMKM di pedesaan.
Punya kesempatan untuk menerima layanan-layanan keuangan yang lebih baik ya Sobat.
Di setiap makna Indonesia.